Sebagai salah satu upaya mengantisipasi menyebarnya virus corona,
Pemerintah Arab Saudi sudah memutuskan pelarangan masuknya jemaah umroh.
Dari sejumlah negara termasuk dari Indonesia.
Dan kita sudah terhubung dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Jeddah.
Selamat malam, Pak Eko.
Pak Eko, Ya. Selamat malam, Mevri.
Pak Eko, menurut informasi Bapak baru saja memantau kondisi terkini.
Di Bandara Internasional King Abdul Aziz.
Boleh diceritakan kepada kami bagaimana kondisinya di sana saat ini, Pak?
Ya, memang betul.
Kami dan para anggota yang lain, para anggota tim yang lain di Jeddah ini.
Baru saja kembali dari Bandara King Abdul Aziz ya.
Baik terminal haji maupun terminal internasional.
Jadi dapat kami sampaikan bahwa.
Kepulangan para jamaah Indonesia berjalan lancar selama ini.
Kami lihat sendiri para jamaah tertib ngantri.
Tadi kita lihat Lion Air yang.
Saya sendiri dengan tim kecil ke Bandara Haji.
Dan di situ kami melihat bahwa jamaah Indonesia.
Terutama dari Jawa Timur.
Ya, antri dengan tertib untuk check in di counter Lion Air.
Pak Eko, tadi kalau Bapak memantau
Apakah kemudian ada perbedaan, Pak, yang terjadi?
Pasca penutupan akses untuk masuk ke Arab Saudi ini?
Sejauh ini kami tidak melihat perbedaan yang mencolok ya.
Jadi artinya malah justru sekarang dengan adanya.
Cancellation atau pembatalan beberapa penerbangan dari luar Saudi.
Justru malah sebenarnya dari jumlah penumpang.
Jamaah yang antri di sana di Terminal King Abdul Aziz.
Itu malah justru lebih sedikit.
Jadi yang perlu kita pastikan adalah bahwa ketersediaan pesawat.
Nah, alhamdulillah sampai saat ini.
Pesawat dari Indonesia.
Datang lancar, Lion Air.
Dan insya Allah besok juga Garuda.
Insya Allah lancar semua.
Baik, berarti bisa dipastikan bahwa mekanisme pemulangan mereka ini
Masih berjalan normal ya Pak ya.
Artinya tidak terpengaruh bagi mereka yang akan pulang dari Jeddah menuju ke Indonesia ya Pak?
Jadi alhamdulillah selama ini lancar.
Penerbangan dari Indonesia walaupun kosong.
Mereka sudah committed untuk mengangkut jamaah yang selesai ibadah umroh.
Untuk kembali ke tanah air.
Jadi selama ini lancar, insya Allah.
Ya Pak, satu hal yang juga dipertanyakan bagi para jemaah yang saat ini masih berada di Indonesia.
Adalah bagaimana kemudian bentuk koordinasi mereka dengan pihak travel agent.
Mempertanyakan sampai kapan ini harus menunggu begitu, Pak.
Sejauh ini dari pemerintah.
Apakah sudah ada komunikasi, Pak, dengan para travel agent?
Dan juga pihak pemerintah dari Arab Saudi untuk menangani hal ini, Pak?
Sejauh yang kami tahu.
Memang belum.
sejauh yang kami tahu
sejauh yang kami tahu
sejauh yang kami tahu
Dari pihak pemerintah Saudi.
Kami belum memantau adanya pembicaraan dengan travel agent.
Tentunya ini masalah bisnis to bisnis ya.
Jadi travel agent tentunya mempunyai mekanisme sendiri untuk mengatur penggantian.
Atau apa pun juga terkait dengan pembatalan ini.
Jadi kami belum punya akses ke situ.
Tapi yang bisa kami sampaikan bahwa kami juga sudah menghubungi beberapa.
Muasasah atau travel agent di sini.
Dan menanyakan bagaimana mekanisme.
Yang kami pentingkan adalah mekanisme pengembalian atau pemulangan jamaah dulu.
Pemulangan jamaah yang sudah ada di sini untuk kembali ke tanah air.
Nah, itu yang fokus kami.
Kalau yang di luar itu.
Saya kira kami dari pihak KJRI tidak terlalu perlu untuk campur tangan dalam aspek teknis administratif ya.
Pak Eko, saya ingin mengonfirmasi satu hal yang ini kabarnya beredar.

Ada informasi yang menyatakan bahwa.
Pemberhentian sementara ini akan dicabut oleh pemerintah Arab Saudi pada 14 Maret 2020 mendatang.
Apakah itu benar atau tidak, Pak?
Kami sudah cek dengan pihak Saudi.
Jadi itu selebaran yang kita terima.
Memang tadi pagi kami juga terima itu.
Selebaran yang diterima adalah bahwa di situ kopnya Saudi.
Dan kami sudah cek di pihak Saudi yang menyatakan bahwa.
Itu hanya terkait dengan refund tiket.
Refund tiket Saudi Airlines tentunya.
Jadi tidak ada kaitannya dengan pembatalan keputusan ini.
Atau ya pembatalan keputusan ini tidak ada kaitannya.
Jadi hanya terkait dengan refund tiket Saudi Airlines.
Yang di situ memang tertulis 14 Maret kalau nggak salah.
Maret itu memang bisa di refund kembali.
Nah, teknis kami tidak tahu ya.
Apakah di selain lembaran itu.
Ada lembaran lain yang terkait dengan pengaturan untuk refund tiket, kami tidak tahu.
Tapi lembaran yang beredar kami sudah cek dengan pihak Saudi.
Dan mereka menyatakan itu hanya terkait dengan refund tiket.
Jadi tidak ada kaitannya dengan pembatalan keputusan pemerintah.
bagaimana dengan pemerintah saudi

Jadi Arab Saudi ini memang melakukan pembatasan.
Untuk negara-negara yang dinilai
Ada virus corona di negara tersebut ya.
Pak ya, merebak atau menyebarnya virus corona di negara tersebut.
Namun hingga saat ini Indonesia kan sebenarnya belum menyatakan bahwa
Ada temuan kasus virus corona di Indonesia.
Namun Indonesia justru masuk ke dalam daftar negara yang dilarang untuk masuk ke Arab Saudi.
Nah, sejauh ini apa kemudian upaya
Sudah dilakukan oleh pihak pemerintah untuk berkomunikasi begitu kepada pihak pemerintah Arab Saudi terkait dengan hal ini, Pak? Ya.
Jadi memang sampai saat ini belum tercatat adanya kasus virus di Indonesia, virus corona di Indonesia.
Dan untuk itu memang pemerintah Indonesia melakukan berbagai upaya untuk menyampaikan.
Meyakinkan pemerintah Saudi bahwa seharusnya kita tidak termasuk dalam daftar itu.
Dan Ibu Menteri Luar Negeri juga sudah berkomunikasi dengan pihak kedutaan Saudi.
Kemudian Duta Besar RI di Riyadh juga sudah berkirim surat kepada Kementerian Luar Negeri.
Kami pun juga sudah berupaya untuk supaya Indonesia tidak dimasukkan dalam negara yang untuk sementara.
Tidak boleh memasuki.
Saudi dengan turis visa.
Namun yang bisa kami sampaikan bahwa memang telah beredar, saya kira kemarin ya.
Informasi yang dikeluarkan oleh statement yang dikeluarkan oleh Kementerian Pariwisata Saudi.
Yang menyatakan bahwa Indonesia tidak termasuk dalam negara yang dilarang untuk masuk dengan menggunakan turis visa.
Menggunakan turis visa.
Dan ini memang beberapa pihak menanyakan kepada kami, namun untuk diketahui bahwa hari ini itu libur.
Jadi Saudi libur, kementerian-kementerian lembaga libur.
Jadi kami sudah sejak pagi tadi mencoba untuk menghubungi rekan-rekan kami.
Counterpart kami di Kementerian Pariwisata, namun belum berhasil.
Nah, hanya memang kami perlu konfirmasi apakah itu benar.
Yang bisa kami baca adalah news ya.
Berita yang termuat di berbagai media.
Ya, memang demikian.
Jadi bahwa kita sudah tidak dimasukkan.
Tapi kami belum cek ya.
Kami perlu cek ini dengan sumber yang layak dipercaya.
Baik, kita masih sama-sama akan menunggu update ya Pak, terbaru dari Pak Eko.
Apa kemudian nanti hasil komunikasinya dengan pihak pariwisata dari pemerintah Arab Saudi.
Sekali lagi terima kasih banyak Pak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.